Harusnya bayinya ada di sini, Dewa.
Dan aku tahu dia ada di sini.
Kenapa kamu mencari-cari kamar bayinya Diego?
Citra?
Aduh, gimana nih? Citra telepon aku.
Sementara si Lady masih di sini lagi.
Iya, ya, ini dari klienku.
Aku angkat teleponnya sebentar ya.
Mas, aku mau ketemu kamu sekarang bisa?
Iya, sekarang aku depan rumah kamu nih.
Bukain dong pintunya.
kok aku di kuncin disini sini
Jadi itu Mona.
Rumah lainnya Tante Andis.
Arshila, anak bunda.
Bunda datang, sayang.
Aku harus masuk ke rumah itu.
Mona, Mona, bentar, maaf.
Kita nggak bisa langsung masuk ke dalam.
Kita harus hati-hati ya. Kamu tetap di belakang aku aja.
Sayang, kamu di mana, Nak? Ini Bunda ada di sini. Mama pengen jemput kamu dan Mama pengen bawa kamu.
Pergi dari sini. Kenapa kamar ini kosong? Asila kamarnya di mana ya? Mona, kayaknya di rumah ini nggak.
Siapa deh? Kamu cari siapa lagi?
Pokoknya aku harus cari kamar bayi itu. Aku harus nemuin dia. Masih ada satu kamar yang belum kita lihat. Kamar itu.
Ini pasti kamarnya Arshila. Tingkah Mona aneh banget. Kenapa dia antusias banget sama bayi itu?
Itu kan bayinya Diego.
Bayinya Diego.
Aku
Bye.

kenapa kamu menangis si bayinya diego

kenapa kamu menangis si bayinya diego
Kamu harus baik-baik saja.
Tugas kamu masih banyak.
Kamu masih harus membantu saya.
Untuk membalaskan dendam saya.
Pada Roy.
Dan kalau
Clara.
Apa?
pada roy dan clara
pada roy dan clara
pada roy dan clara
Bentar lagi dokter nanganin papa.
Papa juga pengen cepet sembuh.
Kamu doain aja.
Om, udah Om, jangan banyak bicara dulu.
Clara, kamu jangan panik.
Nanti papa bisa kepikiran.
Tante Andis. Bu, jangan masuk dulu. Dokternya lagi makan siang.
Aduh, gimana sih, Suster?
Maaf, Bu, silakan tunggu di luar aja dulu.
Yaudah, saya tunggu di luar.
Silakan masuk, Bu. Dokternya sudah datang.
Suster, minta tolong deh.
Kamu masuk aja dulu ke dalam.
Nanti saya susul ya.
Saya ada urusan.
Iya, Bu, baik, Bu.
Ngapain kamu di sini?
Oh, aku lagi nemenin papa berobat.
Tante sendiri ngapain tante di sini?
Dan tadi tante gendong bayi.
Bayi siapa, Tante?
Tante, jelas-jelas tadi Clara lihat tante ini lagi gendong bayi.
Tante. Kamu sehat? Tante lihat sendiri dong, Tante. Jelas-jelas saya ini sehat.
Tante jangan berani-beraninya ngacauin pikiran saya, Tante.
Tante nggak bawa bayi apa-apa, kamu lihat sendiri kan?
Tante ke sini mau cek kesehatan tante.
Ini kan rumah sakit. Memangnya di sini tante mau nonton?
Kalau tante berani macem-macem.